Kita akan kembali ke dalam negeri terlebih dahulu, di mana saat ini koresponden CNN Indonesia Ratu Nabila berada di Stasiun Mampang, Jakarta Selatan.
Ratu, bagaimana kondisi saat ini pasca anjloknya kereta di Stasiun Manggarai?
Ya, Sheryl, saat ini saya berada tepat sekali di tengah rel kereta api dari arah Tanah Abang Sudirman ke arah Manggarai.
Dan di belakang saya ini beberapa pekerja sekarang sedang melakukan pengecekan, juga melakukan sedikit ada sesuatu juga kayu yang ditambal di bawah sana.
Mereka melakukan ini sejak pukul 7.30 pagi waktu tadi dan hingga kini masih belum selesai.
Namun kedua rel di kanan dan kiri saya ini sudah bisa dilalui dari arah Manggarai menuju ke Sudirman.
Kita bisa melihat di sana ada kereta yang juga akan melaju ke arah Sudirman.
Itu sudah bisa dilewati, namun dengan kecepatan yang sangat pelan sekali.
Dan tadi juga saya sempat berada pada saat kereta tersebut datang.
Posisinya agak miring begitu, namun sudah bisa dilalui dengan normal.
Tapi para penumpang yang juga sempat ada di stasiun, sempat mengalami penumpukan di stasiun Manggarai itu.
Ada yang menggunakan angkutan umum, ada juga yang tetap menunggu kereta api tersebut untuk berjalan kembali.
Namun seperti yang saya lihat tadi, di dalam kereta api itu sangat sesak sekali.
Mungkin ini juga dampak dari penumpukan tersebut.
Saya sudah bertanya-tanya kepada salah satu petugas yang ada di sini.
Menurut mereka saat ini sekarang sedang dilakukan pengecekan dari berbagai aspek.
Karena ini tidak bisa dilakukan.
Secepat itu begitu.
Mungkin akan satu hari ataupun beberapa hari.
Karena juga ada KNKT yang juga hadir di sini untuk membantu proses pengecekan ini.
Mungkin bisa dari kontur tanah ataupun juga dari rel tersebut.
Ataupun dari banyaknya penumpang yang ada di kereta.
Jadi sampai saat ini semua masih dicek.
Namun jalur sudah normal kembali, sudah bisa dilewati kembali. Sheryl.
Baik Nabila, langkah apa yang dilakukan untuk mengatasi lonjakan penumpang saat ini?
Yang dilakukan untuk mengatasi lonjakan penumpang saat ini memang tidak ada lagi.
Maksud kami tidak ada penambahan kereta ataupun tidak ada hal-hal lain di luar jalur normal yang sekarang diberlakukan kembali begitu.
Juga bagi para penumpang.
Yang mengalami keterlambatan ini bisa mengambil tiket keterlambatan di loket kereta api.
Baik, terima kasih Ratu Nabila yang melaporkan langsung dari Manggarai, Jakarta.